Direktorat Tindak Pidana Ekonomi Khusus Bareskrim Polri memeriksa desainer sekaligus
Entertainer Ivan Gunawan dalam kasus investasi bodong robot trading DNA Pro. Pria yang akrab
Disapa Igun itu dicecar 20 pertanyaan oleh tim penyidik. Dalam pemeriksaan, Ivan Gunawan.
Menjelaskan tentang kontrak kerjasamanya dengan pihak DNA Pro dilakukan oleh pihak ketiga. Igun.
Mengaku tak mengenal sosok owner dari DNA Pro. Ivan Gunawan juga diketahui telah mengembalikan
Dana sebesar 921,7 juta rupiah dari nilai kontrak lebih dari 1 miliar. Sementara selisih sebesar 100.
Juta rupiah digunakan untuk pembukaan akun DNA Pro. Saya ingin menegaskan kepada teman-teman.
Media bahwa hubungan saya dengan DNA Pro selama ini adalah saya hanya sebagai ambasador.
Yang awalnya dikontrak selama 3 bulan untuk postingan Instagram dan juga Instagram Bike Fit.
Maupun story. Fee sebesar 1,090 juta atau M miliar yang dikembalikan sebesar ya dikembalikan kepada.
Penyidik, diserahkan kepada penyidik untuk dijadikan barang bukti.
Disita dan dijadikan barang bukti sebanyak Rp921.700.000.
Sementara itu, pihak Direktorat Tindak Pidana Ekonomi Khusus Bareskrim Polri akan terus
Menyelidiki aliran dana dugaan tindak pidana pencucian dalam kasus robot trading DNA Pro.
Selain Ivan Gunawan, sejumlah publik figur akan dipanggil pada pekan depan seperti musisi Ello,
Billy Saputra, serta pasangan.
Rizky Billar dan Lesti Kejora. Hingga kini, polisi telah menetapkan 12 tersangka terkait kasus.
Investasi bodong DNA Pro. 6 orang saat ini sudah ditahan, sementara 6 lainnya masih
Dalam daftar pencarian orang. Budi Tanjung, Jakarta.